Dari Surabaya, Komisi Pemilihan Umum Provinsi Jawa Timur.
Bekerja sama dengan Trans 7 dan iNews.
Debat publik pertama pemilihan Gubernur dan Wakil Gubernur Jawa Timur.
Kita sambut moderator malam ini.
Senang dan bangga kami hadir di Jawa Timur.
Untuk menjadi bagian yang tak terpisahkan dalam torehan sejarah provinsi ini.
Guna ikut serta secara aktif hadir dan menghadirkan demokrasi yang matang.
Dan kita pada malam hari ini menjadi bagian dari sejarah Jawa Timur. Ya.
Pertarungan gagasan dan ide merupakan inti dari acara kami malam hari ini.
Terdengar kesannya seperti serem gitu ya.
Pertarungan, tapi pertarungan ide dan gagasan ini penting.
Iya, pada malam hari ini.
Sebuah Pilgub Jawa Timur tidak hanya menghadirkan sebuah pertentangan.
Atau sebuah Konflik.
Lebih indah lagi, yaitu kompetisi kreativitas dan gagasan.
Ya, dan karena itu kami hadirkan pertarungan gagasan dan ide.
Untuk Anda, para pemilih Jawa Timur.
Untuk dapat mengetahui visi, misi, dan program apa saja yang ditawarkan.
Oleh para calon pemimpin Anda yang
Kemudian bisa Anda tentukan dari pertarungan itu tadi ya?
Untuk itulah acara debat diselenggarakan sebagai panggung pertarungan gagasan dan kreativitas.
Calon pemimpin Jawa Timur selama 5 tahun ke depan.
Acara ini terselenggara atas kerjasama KPU Provinsi Jawa Timur.
Dan juga tiga stasiun televisi Trans 7, CNN Indonesia, dan iNews.
Dan seluruh stasiun televisi yang turut sebagai penyelenggara.
Kami semua terikat kode etik penyiaran untuk selalu patuh.
Pada asas keberimbangan dan independensi.
Sekali lagi, malam hari ini kita akan mendengarkan bersama.
Visi, misi, dan program calon pemimpin Jawa Timur.
Temanya dibatasi. Iya, betul. Kesejahteraan rakyat.
Inilah Debat publik pertama Pilgub Jawa Timur.
Dan hadirin sekalian, Pilgub Jawa Timur.
Menghadirkan pertarungan dua pasang calon.
Dan tentunya saja Alvito, kedua pasang calon ini masing-masing memiliki reputasi.
Yang sudah mumpuni di ranah politik tanah air.
Kita panggilkan bersama calon gubernur dan wakil gubernur Provinsi Jawa Timur.
Kami awali dari pasangan nomor urut 1.
Khofifah Indar Parawansa, calon gubernur nomor urut.
kami awali dari pasangan nomor urut satu

Saifullah Yusuf, calon gubernur pasangan.
Pria kelahiran Pasuruan 28 Agustus 19.
Ini adalah Wakil Gubernur Jawa Timur.
Politisi yang pernah menjabat sebagai
Menteri Negara Percepatan Pembangunan Daerah Tertinggal.
Di tahun 2004 hingga 2007 ini.
Merupakan lulusan Fakultas Ilmu Sosial dan Ilmu Politik.
Saifullah Yusuf didampingi.
Calon Wakil Gubernur Putri Guntur Soekarno.
Perempuan kelahiran Jakarta 26 Juni 1971 ini.
Sebelumnya sudah dua kali terpilih menjadi anggota DPR RI.
Politisi Partai PDI Perjuangan ini merupakan lulusan
Administrasi Negara Fakultas Ilmu Sosial dan Ilmu Politik Universitas Indonesia.
Puti Guntur Soekarno.
Dan untuk mengawali jalannya dan rangkaian acara.
Malam hari ini mari kita bersama-sama.
Saya undang Bapak dan Ibu sekalian hadirin untuk berdiri.
Untuk bersama-sama kita menyanyikan lagu kebangsaan kita.
Sendiri jadi pandu hidupku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah air. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku.
Kami persilahkan para hadirin untuk duduk kembali.
Aplaus terlebih dahulu untuk kedua pasangan calon gubernur.
Dan Wakil Gubernur Jawa Timur. Pemirsa dan hadirin.
Malam ini kita bisa berkumpul di sini.
Dalam rangka pelaksanaan salah satu.
Tahapan pemilihan gubernur dan wakil.
Gubernur. Sebagaimana kita ketahui, salah
Satu tahapan krusial yang sedang kita
Laksanakan sekarang ini adalah tahapan.
Kampanye. Bentuk dari tahapan kampanye.
Adalah debat publik atau debat terbuka.
Ada dua hak sebenarnya yang harus.
Dipenuhi di dalam debat ini. Pertama, hak.
Yang dimiliki oleh pasangan calon. Jadi
Pasangan calon memiliki hak untuk.
Menyampaikan informasi, menyampaikan.
Program kerja, visi misi kepada masyarakat.
Dan hak kedua adalah hak masyarakat.
Untuk mendapatkan informasi yang benar.
Informasi yang cukup untuk sebagai
Bahan pertimbangan nanti pada tanggal 20.
Juni pada saat pencoblosan atau pada
Saat pemungutan suara. Malam ini dua.
Hak itu disatukan dan menjadi atau akan.
Dilaksanakan dan akan diwujudkan. Yang
Bapak-bapak, ibu-ibu Provinsi Jawa Timur.
Dalam hal ini KPU Jawa Timur sudah.
Bertekad dalam pelaksanaan pemilihan.
Ini dilaksanakan secara grup yukun.
Guyub rukun, guyub penuh kebersamaan.
Sukarela, partisipasi, dan rukun, artinya.
Penuh kerukunan tanpa pertikaian.
Keamanan kondusif yang kesemuanya itu.
Nanti akan kita wujudkan dalam pemilihan.
Gubernur ke depan.
techline kpu ini adalah kepentingan dan kepentingan dari kpu jawa timur
Ini harus kita wujudkan. Tidak ada lagi.
Persoalan-persoalan SARA yang mengemuka, tidak ada lagi berita-berita hoax.
Yang menyesatkan. Semua persoalan mari kita selesaikan secara damai, secara dialog.
Tanpa kekerasan, dan itu menjadi bagian dari tekad kita semua.
Saya pikir itu yang bisa saya sampaikan. Terima kasih. Mohon maaf kalau ada sesuatu.
Yang kurang berkenan. Saya akhiri, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.
Pak Eko?
Ini Sohibul Hajat ya, jadi sudah dijelaskan dengan clear.
Hajat.
Ya, terima kasih sekali lagi Pak Ketua KPUD.
Dan kita harus jelaskan sekali lagi Anissa bahwa malam hari ini tema yang akan diangkat.
Adalah tema kesejahteraan rakyat. Tapi kami hanyalah mengatur traffic dan durasi.
Karena yang punya hak bertanya adalah orang-orang yang harusnya menguasai di bidang itu.
Iya, betul sekali.
terima kasih pak
Sesuai dengan tema yang diusung, para panelis ini dipilih tentu saja.
Atas berdasarkan keilmuan, kepakaran, dan pengalaman mereka tentunya di bidang kesejahteraan rakyat.
Siapa sajakah mereka?
Mari kita temui mereka satu persatu. Yang pertama, Profesor Nunu Nuswardani, SHMH.
Guru Besar Fakultas Hukum Universitas Trunojoyo Madura.
dato' mbak soeba
terima kasih pak
terima kasih mbak soeba
terima kasih pak
Abdul Halik, dosen program studi Ilmu Politik dan Hukum Tata Negara Pasca Sarjana Universitas Islam Negeri Sunan Ampel, Surabaya.
Dr. Andes Haji Fauzan MPD, Rektor Universitas Muhammadiyah Malang.
Dan Lutfi J. Kurniawan, Ketua Ikatan Pekerja Sosial Jawa Timur yang juga aktif dalam jaringan anti korupsi Jawa Timur.
Baik, dan kita sudah bicara soal pertarungan ide dan gagasan.
Agar lebih elok dan bermartabat, kita sepakati dulu aturan-aturan dasarnya.
Dan kita akan saksikan bersama.
Aturan mainnya.
Dalam tata tertib dan sebelum kita mulai acara debat publik pertama Pilgub Jawa Timur malam hari ini.
Tentunya kita semua harus mengetahui apa yang telah menjadi tata tertib dalam debat malam hari ini.
Dan berikut kita ikuti bersama, kita simak bersama tata tertib debat.
Tata tertib debat untuk pasangan calon.
Pertama, masing-masing pasang calon akan diberikan waktu dan kesempatan.
Untuk menjawab dan menanggapi pertanyaan dan atau persoalan yang diberikan.
Maka, tidak dibenarkan memotong jawaban pasangan calon lain saat sedang memaparkan jawaban.
Kedua, waktu menjawab akan segera dimulai ketika pasangan calon mulai berbicara.
Ketiga, kandidat tidak diperkenankan memberikan pertanyaan yang menyerang personal kandidat lain.
Pertanyaan antar kandidat mempertanyakan program dan visi misi kandidat lainnya.
Selain untuk kandidat, para pendukung yang hadir di dalam debat wajib menaati beberapa hal.
Pertama, pendukung diharapkan untuk selalu tertib dengan tidak melontarkan yel-yel atau teriakan.
Yang kiranya akan mengganggu jawaban dan konsentrasi dari pasangan calon.
Kedua, pendukung tidak diperbolehkan.
kedua pendukung tidak diperkenankan
Pendukung lainnya.
kedua pendukung tidak diperkenankan
kedua pendukung tidak diperkenankan
Dan kesejahteraan rakyat menjadi tema debat kita pada malam hari.
Di segmen pertama ini masing-masing pasangan calon akan diberikan waktu untuk mengungkapkan visi, misi, dan program kerjanya.
Selama 5 tahun ke depan untuk membangun Jawa Timur dalam sisi kesejahteraan rakyat.
Mari kita mulai pertarungan ide dan gagasan ini.
Kami persilahkan kepada pasangan nomor urut 1.
Untuk menyampaikan visi, misi, dan programnya.
2 menit saja Ibu dan Bapak.
Boleh duduk, boleh berdiri, boleh sendiri, boleh bersama-sama.
Boleh di depan, boleh di tempat.
Kami persilahkan waktunya 2 menit dimulai saat Bapak Ibu menyampaikan visi misi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Yang terhormat Ketua KPUD, KPU Pusat, Pimpinan MPR, DPR.
Para tokoh masyarakat, kiai, tokoh perempuan, tokoh pemuda.
Masyarakat Jawa Timur semua yang saya cintai dan saya banggakan.
Nafas membangun Jawa Timur adalah nafas membangun pengembangan budaya dan peradaban bangsa.
Rakyat Jawa Timur adalah penerus kebesaran dan kejayaan Nusantara.
Kita adalah jantung Republik, punya tugas mengawal dan menjaga NKRI.
Maka Jawa Timur butuh pemimpin yang kuat, butuh pemerintahan yang kuat, butuh rakyat yang kuat.
Rakyat tidak akan kuat kalau dia miskin. Betul?
Rakyat tidak akan kuat kalau dia bodoh, betul?
Rakyat tidak akan kuat kalau dia sakit-sakitan, betul?
Dulu Gus Dur sering sekali menukil kaidah usul fikih.
Tasarruful imam ala ra'iyati manutun bil maslahah.
Pemimpin yang baik adalah ketika dia membelanjakan harta negaranya.
Harta daerahnya, APBD-nya untuk kemaslahatan rakyat yang dipimpin.
Hari ini kita punya PDRB di Jawa Timur 1.800 triliun.
Kita punya APBD 29,8 triliun.
Kita ingin membagi kue itu supaya rakyat sejahtera, rakyat sehat, dan rakyat terdidik.
Habis waktunya. Terima kasih.
Selanjutnya untuk pasangan calon nomor urut 2 untuk menyampaikan visi misi dan program andalannya selama 5 tahun ke depan.
Boleh di bangku, boleh maju.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam dan salam sejahtera untuk kita semua.
Ketua KPU beserta segenap Bapak Ibu hadirin sekalian yang saya muliakan.
Bu Khofifah dan Mas Emil yang saya hormati.
Ada dua kunci, kabeh sedulur, kabeh makmur.
Itulah cita-cita kami berdua untuk mewujudkan Jawa Timur yang warganya merasa semua satu saudara.
Dan kemudian makmur bersama-sama.
Jalan yang kami tempuh adalah perubahan berkelanjutan.
Atau dalam bahasa pesantren sering dikatakan.
Al-muhafadzatu 'alal qadimi shalih wal ahdu bil jadidil aslah. Mempertahankan nilai-nilai lama yang baik sambil menerima nilai-nilai baru yang lebih baik.
Strategi yang kita tempuh adalah menjadikan sumber daya manusia unggul sebagai tumpuan.
Kemudian gotong royong, kolaborasi inovasi sebagai jalan dan rakyat sebagai penggerak utama.
Bapak Ibu hadirin sekalian yang saya muliakan.
Misi yang kami bawa tergambar dalam beberapa agenda pokok.
Di antaranya adalah mengatasi kemiskinan dan kesenjangan.
Meningkatkan derajat kesehatan dan pendidikan.
Memuliakan perempuan, anak-anak, dan lansia.
Kemudian juga membangun hubungan yang baik di tengah-tengah masyarakat.
Dengan penuh harmoni, menjunjung tinggi akhlak.
Dan menjaga kerukunan untuk memakmurkan Jawa Timur bersama-sama.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian yang saya hormati.
Untuk itu perlu pemerintahan yang bersih.
pemerintahan yang kuat
Pemerintahan yang kuat.
Pemerintahan yang tidak hanya bisa mengandalkan kekuatannya sendiri.
Tapi juga mampu mengajak musyawarah.
Pusat dan daerah untuk membangun Jawa Timur ini secara bersama-sama.
Baik, waktu Anda sudah habis.
Pemirsa dan hadirin sekalian, kita sudah dengar bersama-sama.
Bagaimana visi, misi, dan program andalan dari kedua pasangan calon.
Usai jeda, kita akan kembali dengan perdebatan antar pasangan calon.
Berdasarkan pertanyaan yang telah disusun oleh tim panelis.
Tetaplah bersama kami di debat publik pertama Pilgub Jawa Timur.
Pilgub Jatim 2018 disambut antusias pelajar, mahasiswa, dan anak muda lainnya.
Jangan sia-siakan hak pilihmu.
Nasib Jawa Timur ada di ujung jari.
Ayo, gunakan hak pilih Anda secara benar.